Kasian pasti si Uli.
Disuruh bawa kopernya dia.
Aa ke pasar dulu.
Pesta yang emak rencanakan.
Sepele.
Tapi buat emak penting.
Nanti kamu akan paham.
Kalau kamu sudah punya anak perempuan.
Apalagi perempuan satu-satunya.
apalagi perempuan satu satunya
Waktunya teh sudah sempit, Mak.
waktunya tuh sudah sempit mak
Nikah sederhana aja Dede udah senang.
Jangankan itu atuh, Mak.
Dede dapat restu dari emak aja.
Dede udah bahagia pisan.
Kemet takut hartanya habis.
Dia pura-pura tersinggung.
Supaya tidak ikut patungan.
supaya tidak ikut patungan
Dia malu kalau emak yang menanggung sendiri.

Patungan gak mau.
gak patungan malu
Udah, Mak. Gak usah dibahas.
Ya.
berarti pas pebri naik naikan kelas dua

Ibu udah di rumah?

Sana kamu belajar lagi.
Jam segini udah dikunci.
Pakai dikunci segala.
Jangan takut atuh sih.
Untungnya punya rumah kecil itu jarang diincar maling.

Boleh masuk gak nih?
Pintunya kok dihalangin?
Eh, Esih, besok kan aku balik.
Nah, karena Esi barangnya gak banyak kayak aku.
Aku tuh mau nitip koper.
Gak banyak, cuma dua.
Eh, kok pada berdiri?
Duduk Esi kalau.
Duduk, Masa yang punya rumah berdiri.
Bayarin aja kelebihan timbangannya.
Ih, Esi mah suka nyindir soal timbangan ya, Pak.
Bukan masalah uangnya sih.
Aku tuh mau bantuin kamu.
Kan kalau misalnya kamu bawa kopernya aku.
Orang-orang tuh liatnya kamu juga barangnya banyak.
Enak ya mah, barangnya sedikit.
Iyalah, Pa.
Esi itu harusnya bersyukur.
Gaji kecil juga ada keuntungannya.
Bisa beramal bantuin bawain barang-barang temen.
Kok diam seribu bahasa sih?
Eh, Lebaran beli apa aja?
Gak beli apa-apa.
Rumah kamu tuh enakan banget.
Bagus buat foto-foto ya, Pak ya.
Itu teh bukan selfie.
Sini atuh, Pak, nggak kelihatan.
Mah, ini mah yang kemarin.
Oh, masih yang kemarin.
Makanya dibuka atuh.
Biar mereka tuh tahu tahun depan apa yang bakal kita beli.
Nah, gini, Pak.
Kulkas yang bagus itu yang seperti ini.
Ini yang namanya.
Minimalis. Nah, itu dia.
Nggak kayak kulkas kita.
Kan makanan juga perlu bernapas.
Kok nggak sekalian?
Penggilesan yang di kamar mandi di foto.
Ih, jangan atuh Esi.
Ntar kata orang-orang kita primitif banget lagi ya.
Satu lagi lupa.
Ari si Febri ke mana?
Eh, Neng Febri.
Aduh, anak cantik.
Ini cantiknya dari mana ya, Pak ya?
Dari mana ya?
Selamat belajar ya, nak.
Sana.
Eh, ini kurang nutup pintunya ya?
Eh, kita pulang dulu atuh ya.
Nanti disangkanya mau lihat-lihat barang lagi.
Kasian pasti si Uli.
Disuruh bawa kopernya dia.
Aa ke pasar dulu nya.
Salam.
Rasanya berat.
Sekali, Pin.
Pipin paham, Teh.
tapi pin paham teh
Kan ada Bu Dokter dan Pak Ustadz.
Teteh nggak usah khawatir ya.

andai saja teh bisa gak khawatir pin

dani lagi matanya dia pin
dani lagi matanya dia pin
airpods di sarip
Luar tuh aku banyak inspirasi.
Kamu bikin surat-surat, kamu masukin data ke komputer.
Abis itu kamu bikin sistem buat gaji gaji orang.
Ya iya, namanya juga kantoran.
Kalau bikin sistem aku nggak bisa, Mams.
Mendingan Moms cari orang lain aja.
Aku tuh cuma bisanya ngetik-ngetik surat doang.
Kamu mah begitu sih. Ah.
Aku kasihan sama opa Ustadz Kemet.
Kenapa Pak Kemet?
Tut, itu tuh cuma alasannya Pak Kemet.
Aja.
Pasti dia gak mau diajak patungan.
Kalau sampai Maeros bikin pesta buat pernikahannya Sobri sama Dedeh.
Itu pasti biayanya mahal.
Otomatis Pak Kemet harus nyumbang paling nggak setengahnya dari biaya itu.
Mana mungkin mau Pak Kemet nyumbang.
Mams kok ngomongnya begitu sih?
Opa Ustadz Kemet itu orang baik, Mams.
Kamu mah sok tau sih.
Mama tuh tahu banget.
Kayak apa pakaiannya?
Kemet, Tuti.
Aku juga tahu.
Kamu kenal sama Pak Kemet baru kemarin.
Mama mah udah dari dulu.
Pokoknya opa Ustadz orang baik.
Terserahlah kalau begitu.